Bahkan jabatan menteri pun.
Sekarang ini sudah mulai.
Wah, pada rebutan deh.
Ketika menghadapi krisis multidimensi.
Saya lebih memilih membentuk kabinet yang ramping.
Dengan jumlah menteri 33.
Terbukti krisis dapat diatasi.
Dan seluruh hutang terutama.
Jangan enak-enakan tidur loh.
Kayak apa kalau terjadi?
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.